Di dunia angkat besi Indonesia, nama Imron Rosadi bisa dibilang adalah nama yang sudah melegenda.
Selama puluhan tahun menggeluti angkat besi, Imron Rosadi mendirikan Padepokan Angkat Besi Gajah Lampung.
Dari tempat inilah lahir atlet-atlet angkat besi dan angkat berat nasional yang mampu mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Informasi sekaligus menutup CNN Indonesia Sport Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Kita mau beli kan nggak bisa.
Ada juga yang sangat mahal.
Kalau dia atlet maling punya kan murah-murah tuh.
Ya udah lu beli jual kasih gua lah.
Buat Pak Imron latihan.
Saya sendiri nggak seneng olahraga ya.
Kalau pribadi saya sendiri.
Tapi dia punya ini saya dukung semua. Kalau
Semua saya bantu dia.
Apa pun kita bantu dia semua gitu loh.
Kalau dia sendiri apa kesian kan.
Ya kita harus dukung dia gitu.
Soal anak-anak umpamanya kan banyak sih ya.
Nggak berhenti-berhenti sih ya.
Udah segan betul sama dia gitu lah ya.
Ya, jadi saya lah yang
Jadi hubungan dia orang umpama ada apa anak.
Dia emang orangnya disiplin ya.
Segala macam pun di sini.
Anak-anak dia tahu mau datang ke angkat besi.
Berarti dia punya kemauan untuk lihat angkat besi.
Nah, prosesnya kan biasanya kalau dia tertarik itu dia melakukan latihan.
Nah, di
Ini kan terbuka.
Dari sana kita kalau dia yang rajin, mulai kita perhatikan.
Sebetulnya kalau lihat potensi nggak potensi itu nggak begitu sulit ya.
Itu apalagi di olahraga kan fisik.
Dia kuat nggak kuat.
Kita kan cari potensi itu nomor satu fisik ya.
Kuat apa enggak.
Angkat besi itu yang dipilih kan kuatnya.
Skill itu cuma mendukung.
Bagus apa enggak.
Ketiga baru mentalnya.
Mental itu perlu proses ya.
Lihat bagaimana nih.
Nah, juara itu yang sangat menentukan sebetulnya mentalnya.
Sampai sekarang terus terang.
Kami butuh Bapak.
Tanda kutip kegilaannya itu.
Itu yang kita butuhkan di sini.
Dengan tanda kutip kegilaan itu tersebut.
Ya, menciptakanlah anak-anak kayak gini.
Yang selama ini yang kekerasannya.
Kedisiplinannya, apa pun itu.
Ya kan mendapatkan hasil yang begini.
Makanya saya bilang kan bersyukurlah sekarang.
Kan apa yang sekarang mungkin kalau kondisi seperti sekarang nggak mungkin saya mampu.
Di sini kan yang dibina itu 40 orang lebih.
Ya, dana bagi saya itu cukup besar.
Bukan batas kemampuan saya untuk ini.
Untung pemerintah daerah khususnya kalau di Provinsi Lampung ada membantu.
Tapi di sini yang bantu dana pembinaan tuh.
Hanya KONI Provinsi Lampung.

Kalau saya selalu bilang sama
Kalau berbuat kepada sesama itu ada sesuatu yang luar biasa.
Apalagi kepada daerah.
Terlebih dari bangsa.
Itu sesuatu yang tambah-tambah luar biasa.
Kalau kita berbuat, maunya kalau bisa sampai itu.
Nah, keberadaan kalian ini. Jangan jadi orang kiri, saya bilang.
Bagi orang yang bermanfaat, bagi sesama, bagi daerah.
Saya kan asli anak penarik becak loh, Mas.
Nah, kan datang ke sini latihan.
Kalau dulu masih 150, Mas.
Kalau sekarang udah 3.250.000 per bulan.
Ya, berkat Pak Imron.
Ya bisa punya tanah, punya rumah.
Terus bisa keliling-keliling ke luar negeri lah, Mas.
Bisa dapat kerjaan juga.
Ya, selama sampai sekarang ini.
Mungkin udah 3-40 medali emas yang diperoleh dari SEA Games.
Itu dari 18 liter kita.
Dari Asian Games kita dapat 1 perak, 3 perunggu.
Ya, di Asian Games, 1 perak, 3 perunggu.
Terus dari Olimpiade kita dapat 2 perunggu.
Itu diangkat besi aja.
Angkat berat punya kita ada juara dunia mungkin 4-5 juara dunia ya.
Saya berbuat untuk nasional bangsa.
Saya bilang nggak perlu saya ada di Jakarta.
Di mana pun, yang penting kamu bisa berprestasi.
Kontribusi yang dalam arti prestasi.
Sampai sekarang yang kita masih paling dominan.
Sampai sekarang. Kalau kita baca sejarah.
Kita jangan cari yang populer nggak populer.
Bagaimana yang rasanya populer atatif sekali?
Tapi kita nggak bisa mengerek bendera.
Nggak bisa kumandangkan lagu kebangsaan.
Biar tua kayak apa pun.
Kita dorong pun pakai kursi roda.
Itu sudah dia punya.
Dari muda dia udah hobi gitu.
Jangan sekali-sekali kita berhentiin dia.